Nanaonan sih pagawean teh?
Ih, kayak nggak ada kerjaan lain itu.
Kalau mama tahu mulutnya kayak apa gerak. Ih.
Bibi, Boy gak apa-apa kok tuh lihat aja.
Beneran gak cedera kan?
Si mamah teh geura, aduh.
Ayo mulutnya, kayak nggak tahu aja.
Mendingan lo pulang aja.
Soalnya gue takut kalau nyokap tiri lu tuh marah sama lo.
Lagian juga kan sekarang udah lebih irah nih.
Neng jangan khawatir.
Soal Aden semuanya bibi yang urus.
Eh, tapi ngomong-ngomong teh kenapa sih Aden teh nyuruh si Neng pulang sih?
Memangnya Neng teh tidak mampir dulu gitu?
Masuk dulu sebentar mah atuh biar Bibi bikinin minum ya.
Eh, nggak usah, Bi.
Aku emang harus buru-buru pulang.
Nanti dicariin lagi sama papa mama aku.
Mang Diman yang anterin mau?
Kan gue juga ngerti keadaan lo.
Minta bibi pijitin nanti tuh tangannya.
Duluan ya semuanya.
Si Neng Repa teh meni geulis pisan ya deh.
Dan beneran gak apa-apa.
Saya benar-benar kesal yang namanya Boy, Bang.
Dia selalu selangkah lebih maju dari saya.
Di balapan motor dia oke.
Berantem juga dia jago.
Malahan dia juga yang ngerebut cewek saya, Bang.
Jangan pernah mau jadi nomor dua. Saya juga berusaha untuk itu, Pak. Tapi saya ngerasa tidak mampu.
Cuma lo kenal gue kalau cuma jadi nomor dua. Udahlah, Lex. Mulai sekarang.
Lo sempetin waktu untuk belajar sama gue. Soal balapan, soal ribut, soal cewek, gue jago.
lo jangan pernah mau jadi nomor dua
saya juga berusaha untuk itu bang
saya juga berusaha untuk itu bang
kalau cuma jadi nomor dua
mulai sekarang lo sempetin waktu untuk belajar sama gue
mulai sekarang lo sempetin waktu untuk belajar sama gue
soal balapan soal ribut soal cewek
Pak.
Pak? Bapak baik-baik saja? Iya, Pak. Saya baik-baik aja kok.
Tapi sebaiknya kita pindah aja dari sini, Pak.
Loh, kok gitu? Kenapa, Pak?
Di sini suasananya kurang enak. Kita pindah ke tempat yang lebih enak ya.
Mari, Pak. Silakan.
Mama ini benar-benar kebangetan ya.
Cari jalan untuk jauh dari si Kabayan tua itu.
Tapi malah cari-cari jalan buat deket terus sama dia.
Tumben jam segini udah pulang.
Emangnya papa gak sibuk ya?
Cie, papa cemburunya berkepanjangan banget.
gak totok tau
gak totok tau
Tahu.
Perut six pack, badan berotot.
Tentu itu bukan hanya saja tanda pria sehat.
Tapi juga menjadikan pria itu terlihat macho dan juga menjadi idola wanita di mana saja.
Berikut tips dan trik agar tubuh terlihat ideal dan selalu bugar.
damals rupanya catherine jugais
Itu.
Tolong jangan pisahkan hamba dengan Meli.
Karena Meli adalah satu-satunya cewek yang aku cintai.
Hamba gak mau berpisah dengannya, ya Allah.
Jangan Engkau kabulkan permintaan anak ayah, ya Allah.
Ayah kagak demen anak ayah pacaran sama tuh cewek, ya Allah.
Meli pengen dipindahin sekolahnya ya Allah.
Tolong gagalkan rencana ini ya Allah.
Karena hamba gak mau berpisah dengannya.
Hamba ingin terus bersama-sama dengan Meli, ya Allah.
Pindahin ya Allah.
Biar tuh cewek pergi jauh ya Allah.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil.
Mudah-mudahan aja ya doa mak dikabulin.
Emangnya emak doa apaan, Mak?
Iya, mudah-mudahan pacar lu bener dipindahin.
Nyumpahin. Makasih, Bang Kobar, atas infonya. Alex, itu belum.
Berapa? Masih banyak yang harus lo pelajari. Makanya, lo rajin.
Dan sering-sering main kemari. Ntar gue